Akan mempercepat kematian Ranti dari yang seharusnya. Kata siapa gue bakal ngelakuin ini? Enak aja lu nyuruh-nyuruh. Saya kan udah bukan pembantu Bu Ingrid lagi. Kamu jangan sok jual mahal.
Kamu pasti mau melakukannya.
Karena saya juga tahu.
Kamu punya dendam pribadi sama Ranti.
Dan tanpa bantuan saya,
Kamu tidak akan bisa menghancurkan Ranti.
Maka dari itu,
Saatnya sekarang kita bersatu.
Untuk menghancurkan Ranti.
Wah, kalau begini mah.
Akan bisa jadi milik kamu.
Iyalah, udah ber.
Iya, kali ini pasti berhasil.
Pengeluaran makan siang apa ini?
Kok jumlahnya begitu
Besar.
Aku harus laporkan ini sama Lee.
Ah, ya mungkin aja, Pak.
Mungkin Pak Fauzan makan di restoran mewah banget.
Nggak seharusnya sebesar itu jumlahnya.
Apalagi Pak Fauzan tidak pernah ditugaskan.
Untuk menjamu klien kita.
Kamu harus tetap ngecek.
Saya sama sekali nggak ada maksud untuk gunain uang kantor.
Untuk keperluan ini.
Dan kamu tenang aja.
Saya pasti akan ganti semuanya dengan gaji saya bulan ini.
Memangnya uang sebanyak ini Om pakai untuk apa?
Untuk makan, tapi.
Bukan untuk saya makan sendiri, tapi.
Kemarin waktu saya makan di restoran,
Saya ngelihat.
Ada anak-anak jalanan, mereka lagi kelaparan.
Jadi langsung saya traktir mereka untuk semuanya mau makan.
Oke, sekali lagi saya minta maaf.
Saya rela untuk ganti semuanya dengan gaji saya bulan ini.
Enggak perlu.
Itu udah sepantasnya kok dibayar sama kantor.
Lagian kalau misalnya Lia jadi om juga.
elia pasti bakal berbuat kayak gitu kok
Ngapain kamu bawa makanan sebanyak itu?
Iya, Lia sengaja, Bu, belinya.
Ini semua kan makanan kesukaan Ibu.
Ya biar ibu bisa nyicipin semuanya.
Buat apa kamu melakukan itu?
Ya, pengen nyenengin ibu aja.
Aku mau selalu berada di sisi kamu di saat-saat terakhir kamu.
Dan sekarang Lia tiba-tiba bersikap aneh begini.
Apa ada sesuatu tentang penyakit aku yang mereka sembunyikan?
Dokter bilang apa soal penyakit ibu?
Umur ibu udah gak lama lagi, Ali.
Kok ibu nangis?
Orang dokter bilang ibu bentar lagi bakalan sembuh kok.
Kamu bukan anak yang pintar berbohong, Lia.
Ibu bisa melihat apa yang sebenarnya ada di dalam hati kamu.
Sekarang waktunya untuk membalas kematian suamiku.
Sekarang kamu mati, Ranti, mati.
sekarang kamu mati ranti
sekarang kamu mati ranti
Kalau memang Engkau
Hendak mengambil nyawaku.
Aku mohon padamu.
Berikan aku waktu sebentar lagi.
Sebentar lagi saja.
Betul-betul siap untuk hidup.
Sendirian tanpa aku.
ini kan obatnya ibu
Tante Sari? Tante Sari.
Aku
tante sadar tante
tante sadar tante
Aku
Ini kan obatnya.
Ibu, ngapain?
Tante pegang. Eh, Tante, Tante, Tante Sari, Tante, Tante.
Tante! Tante Sari, Tante sadar, Tante?
Aduh, tadi kenapa bisa pingsan?
Kepala saya tuh tadi pusing banget.
Makanya saya ke dapur.
Terus nemu tuh tadi yang di botol tuh.
Saya pikir itu obat pusing.
Ini masih pusing nih sekarang.
Ya ampun, Tante.
Itu tuh obatnya ibu.
Lagian kotak obat itu bukan di lemari dapur.

Tapi di lemari ruang tamu.
Lia ambilin dulu ya.
Kena lu gue begoin.
Tapi yang paling penting,
Sekarang gue udah masukin serbuk.
Ke dalam botol obatnya Ranti.
inum obat dulu ya
coba di kanan
Tante Ranti, Tante Ranti kenapa, Tante? Tante, Tante bangun.
Tante, tante, tolong, tolong.